Saudara, YLBHI mengecam tindakan represif dan pembubaran di acara PWF Bali.
Apa yang sebenarnya ingin disuarakan dalam forum People's Water Forum ini bersama dengan diselenggarakannya World Water Forum?
Kita bahas malam hari ini bersama Muhammad Isnur, Ketua Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia.
Dan Suraya Abdullah Wahab, antropolog ekologi politik Universitas Indonesia.
Saya mau ke Mbak Soraya dulu sebelum saya tanya apa sih yang kemudian dikecam oleh YLBHI.
Jadi Mbak Suraya, sebenarnya ini kan People's Water Forum ini diadakan pada saat bersamaan ya, ada World Water Forum.
Sebenarnya apa sih yang ingin disuarakan rekan-rekan aktivis dari People's Water Forum ini?
Oke, pertama ya, People Water Forum bukan hanya forum masyarakat sipil.
Tapi juga forum akademisi dan pihak-pihak yang tidak sepakat.
Dengan World Water Council yang ingin mendorong air sebagai aspek komoditi, privatisasi air.
Karena World Water Forum itu sudah dipengaruhi oleh kepentingan bisnis besar.
Dan lembaga-lembaga keuangan seperti World Bank gitu ya, yang ingin air itu diprivatisasi.
Nah, karena tidak ada dialog.

Sekelompok pihak dalam hal ini tentu saja diinisiasi oleh masyarakat sipil.
Tetapi forum People Water Forum itu tidak hanya mengundang masyarakat sipil.
Misalnya di Bali itu dihadiri oleh beberapa akademisi.
Jadi bisa dibilang ini tandingan gitu untuk menyuarakan suara yang sebenarnya tentang air.
Dan PWF itu sudah diselenggarakan di beberapa tempat.
Sudah di Dakar, di Tokyo, di Brasilia, di
Semua forum World Water Council itu yang diselenggarakan resmi itu selalu punya tandingan.
Dan ini bukan hal unik.
Hoax misalnya, itu selalu ada forum masyarakat sipil yang tidak selalu sepakat dengan apa yang disuarakan oleh mainstream gitu loh.
Jadi ini satu forum dialog gitu ya.
Jadi bukan ingin.
melakukan subversif dan segala macam.
Maka kenapa UN rapporteur saja datang untuk mendengarkan.
Oke, dan waktunya karena bersamaan Bu Soraya.
Sebenarnya kalau Mas Iswan lihat ini bentuknya apa nih?
Dengan adanya ormas yang datang.
Ini katanya suatu tindakan yang kemudian tercoreng.
Jadi ini bukan peristiwa sekali.
Ini peristiwa yang terjadi di banyak tempat berulang.
Dan bahkan di Bali juga beberapa kali terjadi.
Jadi ini udah modus yang kami temukan.
Bahwa sebenarnya pemerintah itu semakin tidak suka dengan kritik.
Dengan kebebasan berpendapat di muka umum.
Jadi tidak mau ada acara lain selain acaranya pemerintah sendiri gitu.
Sangat sensitif ketika ada aktivis, ketika ada akademisi, ketika ada masyarakat sipil.
Mengadakan acara dan berbeda dengan acara pemerintah.
Makanya pembungkaman dilakukan dengan berbagai cara.
Termasuk bagi kami adalah kami menduga kuat ini adalah bagian dari rekayasa.
Untuk membenturkan ya masyarakat sipil dengan masyarakat sipil yang lain gitu.
Tapi padahal ini sebenarnya agenda negara, agenda pemerintah gitu.
Dan di 2020 Rekayasa yang diduga dilakukan siapa?
Ormas-ormas ini bagi kami bukan sekedar lepas, tidak ada relasi dengan aparat dan pemerintah.
Jadi seolah-olah yang melakukan itu bukan aparat, tapi masyarakat yang lain.
Tapi itu dikendalikan, dikoordinasikan, difasilitasi.
Karena dibayangkan 3 hari mereka masuk, mengambil barang, mengintimidasi.
Oh, itu sudah berlangsungnya lebih dari satu hari ya, Mas ya? Padahal aparat tidak.
Bahkan ada blokade terhadap sebuah tempat.
Ada banyak tamu, ada banyak narasumber datang ke ruangan.
Jadi bagi kami ini adalah sebenarnya ini modus lama dalam teori sosiologi konflik.
Ini namanya persetujuan diam-diam.
Jadi dilakukan seolah oleh orang lain.
Mas Isnur, ini sebenarnya kita juga sudah mengundang dari pihak Polda Bali.
Tapi katanya dari pihak Polda ini memang belum ada suratnya.
Apa kepolisian ketika melihat sebuah kejahatan harus menunggu laporan?
Nggak bisa kepolisian ketika ada dugaan kejahatan, dugaan pelanggaran dan lain-lain.
Bubarkan orang-orang yang mau datang ke situ.
Bahkan kepolisian bisa menggunakan laporan tipe A, ya.
Di mana kepolisian yang lapor ketika ada kejadian tindak pidana.
Jadi bagi kami itu adalah dalih yang semakin membuktikan sebenarnya aparat mendiamkan.
Mbak Soraya, ini kan kalau dari pihak Polda Bali sendiri kan bilang ini karena nggak ada surat.
Sebenarnya ada nggak sih surat permohonan izin digelarnya People's Water Forum ini di tengah-tengah penyelenggaraan WWF?
Sebenarnya ini forum resmi dan mereka sebenarnya membangun awalnya membangun MOU dengan satu universitas di Bali.
Itu awalnya rencananya seperti itu.
Nah, kalau dibilang bahwa ini ilegal, aneh juga karena ketika lihat yang UN rapporteur yang datang, yang ngusir itu polisi.
Grup premanisme ini untuk mengusir UN reporter.
Polisi berada di pihak dari preman, anggota kelompok preman ini.
Kelompok gerakan organisasi yang disebut PGN itu.
Nah, artinya saya sepakat dengan Mas Isnur.
Kenapa Pak Luhut mengatakan.
Kompas loh yang merilis ya.
Jadi antara dia menyatakan silahkan protes.
Di dalam negara tuh bagaimana sih sebenarnya gitu.
Oke, jadi membungkam demokrasi bisa dibilang kayak gitu ya.
Tadi kan dibilang katanya kalau WWF ini syarat akan
Kemudian ada kepentingan-kepentingan bisnis di dalamnya.
Akankah sebenarnya agenda agenda dari teman-teman aktivis ini
Sudah disuarakan kepada pihak berwenang di World Water Forum?
Yang menjadi resminya ini?
Sebenarnya suara-suara yang tidak sepakat dengan privatisasi itu di.
Tidak diangkat sebagai satu diskusi yang real.
Itu kan World Water Forum itu dibentuk tahun
Nah, sementara People's Water Forum itu dibentuk baru 2006.
Diskusi ini nggak bisa diakomodir.
Akhirnya mereka kemudian berinisiatif.
Nah, jadi itu sebenarnya pangkal.
Dominasi dari paradigm.
Air untuk privatisasi.
Oke, kalau gitu saya kembali ke Mas Isnur deh.
Mas Isnur, di tengah penyelenggaraan WWF,
Melihatnya dari penyelenggaraan People's Water Forum.
Itu adalah hak yang dijamin oleh konstitusi.
Di beberapa penyelenggaraan internasional.
Diskusi, demonstrasi dianggap gangguan.
Padahal sama sekali nggak akan mengganggu acara WWF itu gitu.
Emang mengganggu seperti apa sih diskusi?
Demonstrasi akan mengganggu seperti apa sih?
Yang penting tidak merusak.
Emang demonstrasi merusak kan enggak?
Ada ruang-ruang di luar ruang forum gitu.
Kita kayak semacam sedang dalam keadaan darurat militer.
Yang diperbolehkan di hari-hari itu.
Bahkan semua terasa jadi kota yang kira-kira nggak boleh ada orang lewat.
VIP. Dan hal yang dialami ini sudah dilaporkan? Tapi tidak sampai kemudian.
Itu kami laporkan setiap saat ada acara.
Itu pengurus YLBHI yang digerebek, Mbak.
Kami sedang rapat internal.
Karena ada paradigma baru yang menganggap diskusi demonstrasi adalah sebagai ancaman.
Berarti ada anggapan untuk Ya, saya juga
Terlepas bahwa Orde Baru sendiri ya.
Tetapi ada ruang-ruang di mana yang namanya masyarakat sipil bisa menggelar.
Satu diskusi yang sebenarnya mengkritisi pemerintah.
Setelah 90-an itu sebenarnya lebih terbuka.
Nah, sekarang kok kita kembali dan lebih parah ini.
Nah, ini sebenarnya yang harus dipikir.
Ini akan membuat Indonesia tercemar di forum internasional.
Apalagi UN reporter datang dan ini press conference-nya akan internasional.
Ini tentu saja mencemarkan nama Indonesia.
Bu Soraya, dengan kejadian yang sudah terlanjur terjadi begitu.
Apa yang ingin disuarakan oleh teman-teman dari aktivis.
Pesan apa sih Bu yang ingin disampaikan dari People's Water Forum dan kejadian ini?
Sebenarnya seperti Mas Isnur katakan.
Kalau kita akan membuat perumus seperti ini.
Berikan ruang kepada masyarakat sipil bahwa mereka bersuara dengan concernnya sendiri.
Jadi demokrasi itu bukan membungkam semua suara jadi satu suara, enggak.
Nah, kalau pemerintah ingin memastikan bahwa ini dua-dua akan berjalan.
Maka buatlah satu konsensus, oke, kalian boleh.
Begini, saya kasih tempat diatur supaya suara ini juga bisa muncul, ini muncul.
SGD, ini kan perkara SGD ya.
Tentang air, tentang sumber daya alam dan segala macam.
Perlu memperhatikan suara-suara yang bukan mainstream.
Karena kalau tidak, kita akan menuju jalan yang salah.
Ini kan concernnya serius banget ini.
Oke, kalau gitu sudah ditangkap Mbak Soraya dan juga Mas Isnur.
Pesannya semoga didengar juga ya oleh pihak kepolisian dan juga pemerintah.